Dibangun sejak akhir tahun 2019 lalu dan menelan biaya pembangunan hampir sebesar 1 triliun rupiah.
Tempat ini kini menjadi salah satu ikon yang juga sekaligus menjadi kebanggaan dari masyarakat Banten.
Inilah Banten International Stadium.
Ornamen batik khas Banten di dinding stadion serta bangunan menyerupai bambu yang mencerminkan budaya Baduy.
Menjadi salah satu hal yang paling menarik perhatian di area luar Banten International Stadium.
Terdapat 18 gate atau gerbang untuk masuk ke dalam stadion yang memiliki 6 lantai ini.
Area tribun penonton dibuat dua tingkat dan dapat menampung sekitar 40.000 orang penonton.
Stadion ini juga memiliki lounge dan fasilitas untuk tamu VIP dan.
Mas, ini kan kapasitas stadion ini sekitar 40.000 penonton ya Mas ya.
Dan semuanya single seat nih. Iya.
Tapi ada yang unik nggak sih Mas atau keistimewaan dari kursi penonton di Banten International Stadium ini?
Di Banten International Stadium ini kursinya itu terdiri dari 4 warna.
Kebetulan di area tersebut kita punya 4 warna, yaitu kuning, hijau, merah, dan abu-abu.
Ya, terdiri dari degradasi.
Gradasi.
Gradasi kursi ya yang terdiri dari 4 warna.
Emang itu tujuannya apa sih, Mas, dibikin gradasi itu lebih ke arah estetika aja atau gimana?
Dia lebih ke arah estetika supaya kita lebih memahami posisinya kursi yang lebih cerah.
Terus kalau kita ngomongin rumput nih, Mas.
Ini kan lagi kebetulan lagi ada sedang perawatan ya.
Ini jenis rumputnya sudah sesuai dengan standar FIFA atau gimana nih rumput di sini?
Kalau untuk rumput sendiri kita memakai material Zosia Matrela.
Itu langsung kita import dari.
Dan di sini kita sedang lihat, di sini masih ada yang perawatan.
Perawatan di area rumput.
Paling seperti itu.
Jadi semua sudah sesuai standar FIFA nih ya.
Untuk memenuhi standar FIFA, kondisi rumput memang mendapatkan perawatan dan perhatian ekstra.
Apabila terjadi hujan deras, lapangan sepak bola di Banten International Stadium ini juga dipastikan tidak akan tergenang dan tetap layak untuk menggelar pertandingan.
Kalau ngomongin drainase di Banten International Stadium ini gimana, Mas?
Nah, kebetulan di Banten International Stadium ini kita sudah menyiapkan dan antisipasi dari segi drainase untuk pembuangan airnya itu per jarak 4 meter kita bikin area resapan di bawah lapangan ya Pak.
Jadi di bawah lapangannya itu kita sudah siapkan perjarak 4 meter untuk resapan, mencegah antisipasi untuk ada genangan di lapangan ketika pertandingan.
Nah, kalau bak kontrol di sini nih?
Sama juga fungsinya?
Kalau bak kontrol di sini kebetulan ini bak kontrol untuk pencegahan yang area tepi luar, Pak.
Tepi luar di arah sisi lapangan sini.
Jadi nanti kita bisa cek di area sini.
Jadi nanti ada beberapa titik yang untuk sisi luar, yang di luar jangkauannya bus beton yang di tengah.
Nanti bisa.
Ke sini ya.
Dilengkapi.
terima kasih pak
Lampu dengan total kekuatan 1.500 lux, stadion yang dibangun di atas lahan seluas 60 hektar ini juga memiliki 7 lajur lintasan atletik yang sudah memenuhi standar kelas 2 dari Federasi Atletik Internasional.
Meski baru akan diresmikan pertengahan Mei mendatang, tiga klub Liga 1, Rans Cilegon FC, Dewa United, dan Bhayangkara FC sudah menyatakan minatnya untuk menggunakan stadion ini sebagai tempat menggelar laga kandang.
Tetapi idealnya, akses menuju stadion masih perlu diperlebar bila nantinya stadion ini menjadi tuan rumah pertandingan Liga 1.
Erlangga Wisnuaji, Arief Tidiawan, Banten.